Besok jam 6 pagi di tempat pertama kali gue ajak lo dansa. Lo yakin?
Kalau misalkan Wulan itu Wuri.
Dan Romeo itu Roman.
Gue tuh yakin banget.
2 hari lalu ada tamu datang ke sini.
Tamunya kasar banget.
Saya sampai takut.
Dan berhenti ngurusin hidup gue.
Gue tuh bukan siapa-siapa lo, Sam.
Jadi lo stop sok peduli sama hidup gue.
Kalau nyatanya gue peduli banget sama lo.
Lo gak boleh pesimis kayak gitu.
Lo sama Roman bakal baik-baik aja.
Kalau kalian berdua punya tekad untuk tetap bersama.
Mending sekarang lo tidur.
Terus besok pagi lo ke tempat yang Roman suruh tadi ya.
Kaulah tujuan hidupku.
Biarkan aku jadi pendampingmu.
Jadi pendampingmu.
Biarkanlah aku.
biarkan aku jadi pendampingmu
wah bagus kan

Cepetan, cepetan.
Tolong kamu siapkan rekaman CCTV.
Dari 72 jam terakhir ya.
Baik, Pak, saya akan segera siapkan, Pak.
Ya, terima kasih.
Permisi, Pak.
Aku jadi penasaran.
Siapa laki-laki menyeramkan yang dimaksud Inah semalam?
Nah ya, berhenti sini aja.
Kok di sini tumben lu? Hah?
Gue lagi ada urusan di sini.
Panggil teman-teman lu semua sini biar gue nasehatin.
Tawuran mulu kerjanya.
Siapa yang mau tawuran sih?
Gak ada, gue ada urusan udah.
Apa jangan-jangan lu mau pacaran ya?
Kok malah pacaran? Udah ih, kepo lu.
Salah lagi.
Pacaran ya, gue tahu nih pacaran.
Wulan dateng gak ya?
Tuh kan bener.
Mereka emang jadian.
Si Wulan sama si Roman bener-bener ketemu hari ini.
Jangan sampai gagal lagi kayak kemarin.
Berhenti depan situ ya.
Baik, Mbak, di belakang mobil itu, Mbak.
Iya, di belakang mobil situ.
Itu kayak mobilnya si Devon.
Kok dia bisa ada di sini ya?
Bener dugaan gue.
Itu mobilnya si Devon.
Dia gak boleh liat gue.
taun pada j claus tuh
personell dan muat berat gitu
dah tersen disjohn
ngajak gue ketemuan disini
Yaudah kalau emang gak mau.
Ada yang diomongin?
Lo tuh kenapa sih marah-marah?
Dan lo kenapa?
Padahal lo sendiri bisa ngomong dengan kata-kata yang baik.
Lo masih marah sama gue, Lan?
Dan gue juga tahu.
Lo udah berusaha cari pendonor darah untuk gue.
Sekarang gue mau tanya sama lo.
Apa lo masih peduli sama gue, Lan?
Gue akan tunggu sampai lo bisa maafin gue, Lan.
Selama apa pun itu.
Gue akan tunggu.
Eh, Devon, Devon, lo mau ke mana?
Ya gue mau misahin mereka lah.
Kalau lo mau misahin mereka.
Gak gitu, Van, caranya.
Lo mau rencana kita berantakan?
Lo ikutin aja permainan gue.
Lo mau ngapain, Bel?
Kalau Wulan pegang janjinya ke gue.
Cara yang tepat.
Buat misahin mereka.

Sorry.
Ini ada penumpang.
Makan manisan dicampur lagi.
Eh, Susan ketemu lagi.
Susan, akhir-akhir ini kayaknya kita sering ketemu ya.